Bukan anak mereka.
Kenapa sekarang kejadiannya jadi begini?
Kamu kenapa?
Aida mau nanya sesuatu sama Bapak.
Tapi tolong jawab jujur ya, Pak.
Aida ini sebenarnya anak kandung ibu atau bukan, Pak?
Bukan anak siapa-siapa kok.
Tapi kenapa tes DNA itu bilang kalau Aida bukan anaknya ibu?
Tes DNA itu bilang kalau Aida anaknya Om Surya dan Tante Nena, Pak.
Aida mohon sama Bapak tolong jawab jujur sama Aida, Pak.
Bukan anak siapa-siapa, nak.
Kamu harus percaya sama Bapak.
Waktu itu Bapak ada di sana ketika kamu baru dilahirkan.
Bapak jadi saksinya, Nak.
Kamu percaya sama Bapak ya.
Jangan percaya sama siapa-siapa.
Kamu anaknya Ibu Lila, bukan anak siapa-siapa.
Dan selamanya akan tetap jadi anak Bu Lila.
Kenyataannya Aida adalah anak kami berdua.
Saya, Nena, dan Aida sudah tes DNA.
Dan hasilnya positif.
Saya tidak percaya.
Aida adalah anaknya Lila sampai kapan pun.
Dan tes itu kalian rekayasa juga kan?
Kami nggak merekayasa, Pak.
Bahkan Aida sendiri yang mau melakukan tes DNA itu.
Hasilnya Aida betul-betul anak kami berdua.
Kalian jangan ngaku-ngaku kalau Aida itu anak kalian.
Tidak mungkin ini terjadi.
Tapi Pak, Aida itu benar anak saya.
Kalau terjadi apa-apa sama anak saya.
Kalian harus bertanggung jawab.
Kamu sudah bangun?
Kamu nggak usah sedih, Aida.
Apa yang kamu lihat tadi nggak seperti apa yang kamu bayangkan.
Aku minta maaf sebelumnya, Aida.
Aku sudah menukar hasil tes DNA itu semalam.
Jadi dokter udah menukar hasil tes DNA itu.
Aku terpaksa, Aida.
Karena aku nggak mau.
Aku nggak mau terlambat.
Kalau sampai Papa tahu.
Hasil yang sebenarnya kemudian kesehatan Papa jadi turun lagi.
Kamu tetap mau mengikuti apa yang aku minta semalam.
Kamu tetap mau mengakui kalau papa aku juga ayah kandung kamu.
Cuma kamu yang bisa bantu aku, Aida.
Aku nggak mau terjadi apa-apa sama Papa.
Papa orang yang paling berarti buat hidup aku.
Kamu tahu kan?
Papa sangat berarti buat aku dan aku nggak mau terjadi sesuatu sama kesehatan Papa.
Karena Papa orang yang telah menyelamatkan aku, Aida.
Siapa yang ngajarin kamu maling?
Kecil-kecil jadi maling kamu.
Gimana kalau udah gede?
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Ini ada apa?
Anak kecil ini udah maling gorengan saya, Mas.
Udah, biar saya yang bayar.
Ini cukup kan?
Adek, kamu gak apa-apa?
Kamu pasti aus ya?
mas satu ya
Orang tua kamu mana?
Biar kamu bisa sekolah.
Sejak saat itu.
Aku selalu mengutamakan kepentingan Papa.
Aku selalu ingin membahagiakan Papa.

Aku ingin membalas semua kebaikan.
Apa?
Makanya aku mohon sama kamu sekarang.
Kamu mau ikuti permintaan aku.
Papa aku juga ayah kandung kamu.
Yang paling berarti buat hidup aku.
Ayah kandung aku sendiri.
Aku nggak bisa ingat wajahnya.
Hanya ini yang tersisa.
Dari ayah kandung aku.
Sobekan baju yang terakhir kali dia pakai.
Waktu aku bertemu
Ayah kandung aku ingin membuang aku, Aida.
Aku meminta untuk tidak dibuang.
Aku tarik bajunya.
Lalu bajunya sobek di tangan aku.
Dan ini yang tersisa.
Ini yang masih aku simpan.
Membahagiakan papa aku.
Kamu mau mengikuti permintaan aku.
Iya, aku setuju untuk bantuin dokter.
Terima kasih, Aida.
Aku akan balas semua kebaikan kamu.
Aku akan balas semuanya.